Pembangunan tol lintas Sumatera ruas Bakahuni Terbanggi Besar sudah menunjukkan perkembangan.
Namun ruas jalan tol ini belum bisa digunakan sebagai jalan alternatif saat mudik Lebaran tahun ini.
Sebenarnya ada sebagian ruas jalan tol yang sudah layak dilewati kendaraan, yakni di dua sektor.
Dari empat sektor pengerjaan jalan tol Trans Sumatera Bakahuni terbanggi besar.
Di sektor 1 dan 2 masing-masing sudah ada ruas jalan sepanjang 5 dan 8 km.
Proyek ini masih menghadapi sejumlah kendala, salah satunya pembebasan lahan.